Presiden Joko Widodo membantah dirinya mendukung Prabowo Subianto sebagai pemegang estafet presiden selanjutnya.
Presiden menyebut pihak yang menghembuskan isu tersebut agar menanyakannya pada angin saja.
Hal itu dikatakan oleh Presiden Jokowi usai memantau harga bahan pangan di Pasar Sukaramai, Medan, Sabtu siang.
Jokowi mengaku tidak menanggapi serius isu tersebut.
Isu Jokowi condong kuat mendukung Prabowo Subianto sebagai capres pasca parpol koalisi pemerintah Golkar dan PAN.
Bergabung dengan Koalisi Kebangsaan Indonesia Raya. Ya, kalau memang suaranya seperti itu ya ditanyakan kepada anginnya.